Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Sudah efektifkah waktu Anda?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jumpa kembali dengan saya, Ari Ginanjar di Kultum Ramadan Gapai Kemuliaan.
Ada dua jenis orang sibuk di muka bumi ini.
Satu, sibuk mengisi waktu hingga jam ini berputar.
Dua, sibuk mencapai tujuan.
Dua-duanya punya waktu 24 jam.
Tidak ada perbedaan atas jatah waktu yang diberikan.
Dua-duanya menghabiskan waktu.
Hanya yang terlihat adalah perbedaan nyata.
Yang satu hanya sibuk laksana seekor ayam yang berputar-putar pagi, siang, sore, dan malam.
Kemudian dari mulai pagi hingga sore, tapi tidak ada perbedaan masa depan.
Yang kedua juga sama mengisi waktu, namun dia punya tujuan.
Apa yang saya ingin sampaikan di sini?
Tidak cukup hanya jam, tetapi yang kedua adalah.
Ya, kita harus punya kompas.
Dengan kompas kita punya tujuan.
Dengan jam kita mengisi waktu.
Kebanyakan yang terjadi adalah orang lupa dengan kompas.
Meskipun ia mempergunakan jam.
Saya tidak meminta Anda untuk mempergunakan jam di sebelah kiri dan kompas sebelah kanan.
Tetapi yang saya ingin maksudkan adalah
Bahwa kita harus punya dua hal.
Amanu billahi wal yaumil akhir.
Ini adalah apa yang disampaikan.
Dalam Al-Quran.
Laisal birro antuwalu wujuhakum kibalal masyriq wal maghrib.
Walakinnal birroman amana billahi wal yaumil akhir.
Artinya, orang-orang yang takwa itu adalah beriman kepada Allah.
Tetapi juga iman kepada hari kemudian.
Hari kemudian adalah tujuan dan komitmen kepada Allah adalah sebuah konsep dasar.
Namun kebanyakan adalah lupa kepada akhir.
Lupa kepada tujuan.
Hingga hari yang dilalui sama dan kemudian pulang dalam keadaan letih.
Dengan wajah penuh dengan peluh.
Kemudian badan terasa letih.
Tetapi tidak ada kemajuan.
Sudah 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun.
Tiba-tiba ketika dia sadar,
Sudah 30 tahun berjalan dan tidak ada satu tapak pun maju.
Meskipun waktu yang dipergunakan sama 24 jam.
Namun yang kedua.
Adalah kita harus punya visi.
Punya gambaran masa depan.
Gambaran masa depan itu jelas.
Dan itu harus terlukis pada pikiran kita.
Apabila Anda bayangkan sebuah gedung.
Sebelum seorang arsitek atau insinyur membangun gedung,
Apa dulu yang dipergunakan?
Dia harus membangun gambar terlebih dahulu.
Setelah gambar itu ada.
Barulah dia mulai bekerja.
Dan waktu mulai berdetak.
Untuk mencapai sebuah tujuan.
Hanya permasalahannya adalah.
Banyak orang yang tidak punya gambar masa depan.
Meskipun waktunya berdetak.
Sebelah kiri adalah jam.
Sebelah kanan adalah kompas.
Itu adalah kunci dasar.
Untuk mencapai sebuah tujuan.
Apabila seorang insinyur.
Apabila seorang arsitek.
Dia memiliki gambar.
Lantas bagaimana dengan kita?
Kita tidak semuanya insinyur.
Tetapi kita harus punya visi masa depan.
Semua yang terjadi itu dua kali.
Pertama, kejadian di alam pikiran.
Yaitu gambaran masa depan.
Yang kedua adalah gambar kenyataan.
Hingga ketika jarak waktu.
Sesungguhnya ini adalah harapan masa depan.
Ini saat ini.
Sedangkan waktu yang berjalan.
Adalah proses untuk membangun sebuah tujuan.
Akhir itu khairul laka minal ula. Akhir itu lebih baik dari permulaan.
Dan dari awal permulaan sampai akhir.
Karena itu Allah ingatkan.
Betapa pentingnya hal ini.
Sampai-sampai Allah bersumpah.
Sesungguhnya manusia itu.
Kecuali dua hal.
Beriman dan beramal soleh.
Apakah itu iman?
Iman adalah jiwa.
Iman adalah keyakinan.
Iman adalah visi.
Memiliki jiwa yang tauhid kepada Allah.
Tetapi juga yang kedua.
Maka kita akan beramal.
Artinya, amal kita.
Haruslah amal mencapai sebuah.

Dengan cara seperti itu.
Kita tidak akan lagi seperti seekor ayam.
Tetapi tetap tidak mencapai harapan.
Karena itu sekali lagi.
Umur manusia tidaklah panjang.
Umur manusia maksimum.
Mungkin di Indonesia sekitar 70 tahunan.
Bahkan baginda Muhammad SAW.
Hanya 63 tahun.
Maka pergunakanlah waktu sebaik-baiknya.
Seperti yang baginda Muhammad SAW.
Sebelum datang sakitmu.
Sebelum datang matimu.
Dan pergunakan pula.
Sebelum datang miskinmu.
Pergunakan semuanya itu.
Engkau adalah seorang khalifah.
Rahmat bagi semesta alam.
Dan rasakan perjalanan-perjalanan.
Yang begitu indah.
Bukan untuk mengisi waktu.
Tetapi untuk mencapai tujuan.
Gambarkan masa depan Anda.
Kejar masa depan Anda.
Maksud saya, ketika Anda sibuk dengan mengejar tujuan,
Anda akan lupa.
Bahwa semuanya penuh dengan manfaat dan barokah.
Demikian, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.